Sudah menjadi tradisi sejak 1992. Mereka adalah para santri dan santriwati pondok pesantren yang telah cukup umur dan siap menikah dengan peraturan yang ada.
Untuk pemilihan pasangan calon mempelai, semua dilakukan oleh istri pendiri pondok pesantren bersama pengurus pondok.
Hal ini bertujuan untuk menghindari perzinahan.
ini mulai tahun seribu sembilan ratus sembilan puluh
Kalau yang awal dulu 3 tahun, setelah itu setelah tahun 1997 ini 5 tahun sekali.
Untuk syaratnya mereka-mereka itu harus usianya tidak di bawah umur.
Menurut undang-undang, jadi 21 ke atas.
Karena status mereka itu sudah ustadz dan ustazah di sini.
Meski sempat merasa canggung bertemu pasangan hidupnya pertama kali di pelaminan,
Para pengantin baru ini mengaku bahagia.
Terlebih semua dilakukan tanpa ada paksaan.
Perasaan campur lah.
Waktu itu Mas kenapa memutuskan untuk oke, saya mau nih nikah ini?
Gitu. Mau ikut sama gue aja. नाल।
Digelar sejak 1992, tak sedikit pula pernikahan yang berjalan langgeng hingga kini.
Nggak ada unsur paksaan.
Lebih dari bahagia.
Alhamdulillah, saya sudah dalam hal masalah.
padahal dulu sama istrinya nggak kenal
Dua saya rumah.
Pribadi. Padahal dulu sama istrinya nggak kenal ya? Nggak kenal sama sekali. Saya Madura, istri saya.
Usai menikah, para pengantin ini diberikan waktu 2 minggu untuk saling mengenal dan bertemu keluarga.
Selanjutnya mereka akan kembali ke asrama pondok pesantren untuk dilakukan pembinaan.
Dan nantinya akan disebar di seluruh Indonesia untuk menyiarkan ajaran Islam.
Riko Hardiansyah, Sidoarjo, Jawa Timur.